Mengenai garis besar kejadian yang terjadi tanggal 8 Juli tersebut ya.
Menurut ahli. Untuk motif dari berbagai motif ini.
Bisa nggak motif dari jangka waktu yang sudah diterangkan oleh dalam garis besar itu?
Kejadiannya sekitar berapa menit itu.
Bisa nggak motif pelecehan seksual itu menjadi motif dalam perkara ini?
Bisa sepanjang dicukupi dengan bukti-bukti.
Karena dari kronologi yang ada adalah pengakuan dari Nyonya PS.
Kalau dari waktu.
Dari waktu juga barangkali terlalu jauh ya.
Karena yang menarik begini.
Perwira tinggi polisi.
Dia tahu kalau peristiwa perkosaan itu membutuhkan bukti dan saksi.
Satu alat bukti tidak cukup.
Dan harus ada visum yang diperoleh.
Tapi tindakan-tindakan itu tidak dilakukan.
Meminta kepada Putri untuk melakukan visum.
Agar supaya kalau mengadu kepada polisi.
Alat buktinya cukup.
Jadi kalau memang tidak ada.
Kalau tidak ada alat bukti.
Berarti tidak bisa menjadi motif.
Nah, dalam hal ini.
Dalam hal ini.
Dalam perkara ini tidak ada motif seperti itu.
Tidak ada bukti.
Tidak ada buktinya.
Menurut ahli gimana?
Bisa nggak itu?
Yang berhubungan dengan peristiwa di Magelang.
Tapi tidak jelas.
Artinya tidak ada bukti.
Tidak ada alat bukti yang mengarah ke situ.
Berarti tidak dapat dijadikan motif.